Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Pada Jumat siang, pengacara keluarga Brigadir Yosua mendatangi Mabes Polri.
Kedatangannya untuk membuat laporan polisi tentang adanya laporan palsu.
Laporan palsu yang dimaksud adalah laporan pelecehan seksual yang sebelumnya sudah dibuat oleh Putri Candrawathi.
Yang merupakan istri Ferdy Sambo.
Selain itu, ada pula laporan dari Ferdy Sambo tentang ancaman pembunuhan.
Namun kemudian kedua laporan tersebut ditolak oleh kepolisian.
Untuk itu, pihak keluarga Brigadir Yosua ingin mendapat kepastian hukum.
Bahwa peristiwa pelecehan dan ancaman pembunuhan itu tidak pernah ada. Pak Ferdy Sambo membuat laporan di Polres Jakarta Selatan tentang pengancaman pembunuhan atau penodongan katanya kan begitu.
Membuat laporan polisi juga bahwa dia korban pelecehan dan atau kekerasan seksual.
Di mana kedua laporan itu sudah di SP3 oleh Dirtipidum Polri.
Tetapi masih terus diulang-ulang bahwa mereka korban pelecehan seksual.
Oleh karena itu supaya ada kepastian hukum, kami membuat laporan polisi sore ini.
Sebelumnya, keluarga Brigadir Yosua Hutabarat di Muaro Jambi mengatakan
Didatangi tiga orang psikolog dari Asosiasi Psikologi Forensik Indonesia.
Bibi Yosua, yakni Roslin Simanjuntak menyatakan.
Psikolog mengajukan pertanyaan yang diarahkan pada kelainan kepribadian almarhum Yosua.
Salah satunya adalah pertanyaan tentang perubahan tingkah laku almarhum.
Bila sedang bersama teman prianya.
Sementara itu, pihak keluarga membantah adanya isu LGBT dalam kasus ini.
Kenapa setelah 50 hari baru datang?
Sempat kami tanya kayak gitu juga.
Berapa orang itu, Tante?
Hanya kemarin tuh kami harus ada surat penugasan dulu, baru kami menjalankan tugas katanya.
Keluarga Ibu Putri yaitu mau bagaimana biar orang itu mendapat keringanan.
Begitu juga si Kuat dan si Ricky dan si Baradae ya.
Mereka yaitu menginginkan agar orang masyarakat simpati, ya memberikan keringanan hukuman gitu.
Rekayasa dari kelompoknya si Sambo lah.